Bagaimana persiapannya untuk nanti?
Saya, Pak Mahfud sudah diberikan banyak laporan cukup lengkap.
Pak Todung dan kawan-kawan para penasihat hukum kami, tim hukum kami.
Semuanya sudah menyiapkan dengan sangat baik.
Dan ini berkasnya cukup bagus.
Dan tadi kita sudah melihat persidangan yang pertama.
Soal suara dari Prabowo Gibran sendiri kan di gugatan ditulis 0 ya Pak.
Itu kemudian sudah ditanggapi lagi gitu, Pak.
Enggak, kita tidak sedang menanggapi di luar persidangan.
Jadi kalau mereka akan menanggapi di luar persidangan.
Maka sedang membangun opini masing-masing.
Tapi ketika kemudian nanti kita masuk.
Kalau komentar di luar persidangan ya.
Yang penting kita tidak mengomentari materinya.
Tadi waktu setelah dari sidang yang pertama.
Katanya itu tidak sesuai dengan.
Apa yang dimaksud tentang pemilu gitu.
Kami akan menyampaikan lebih sistematis.
Sehingga kalau kita bicara mana yang terstruktur,
Juga berdasarkan data, fakta.
Biar itu menjadi satu materi nanti yang akan dibuktikan.
Kalau komentar saya tidak akan komentari.
Karena kalau sudah masuk persidangan.
Biar hakim yang nanti mendengar dan memutuskan.
Sampaikan juga kalau ada beberapa dokumen.
Bahwa kita akan mengajukan tambahan bukti.
Tapi yang sementara ini sudah semuanya kita sampaikan.
Alasan utama Bapak dan juga Pak Mahfud.
Hari ini hadir sebagai prinsipal, Pak.
Berikan kesempatan untuk statement.
Sehingga jauh lebih filosofis.
Jauh lebih mengambil fakta-fakta.
Dan jauh kita berpikir bagaimana demokrasi.
Berjalan dengan baik untuk bangsa dan negara ini.
Dan mudah-mudahan kami nanti bisa bersama-sama.
Karena Pak Mahfud juga punya pengalaman.
Beliau sangat menguasai dan juga ahli pada soal hukum ini.
Akan menjadi perhatian publik yang menarik.
Logik dan bisa masuk akal.
Doang. Kalau ngikut mobil, mobilnya.
Bang, kalau mobilnya cepet gue follow langsung aja ya.